Hoax, mengenai hoax tadi. Mas Arswendo, tadi Bang Henry tadi mengatakan ya semua hoax ini.
Ada panggungnya. Selalu ada panggung. Selalu ada panggung untuk orang dan juga ada baiknya juga loh, dia kan mengingatkan supaya.
Awareness itu kan analogi atau alasan yang dibangun oleh orang orang yang kemudian tertuduh.
Ini gitu. Gimana Anda lihat ya, Mas Ars? Saya kira memang tujuannya antara lain atau tujuan utamanya itu.
Jadi kalau kali ini nggak bisa ada satu dua hoax ya 10, 100 hoax ini supaya tidak ada kepercayaan lagi.
Apa pun juga yang mereka keluarin nggak dipercaya. Tapi kemudian pemerintah yang ngeluarin pengumuman.
Atau resmi juga masyarakat diharapkan tidak percaya. Ini memang bikin kaos saja, bikin kacau.
Aja jadi. Tapi ini menurut Anda bertiga nih yang apa indera penciumannya sudah melewati dari
Pemilu ke pemilu, ada yang pernah di penjara sama.
Orde sebelumnya gitu ya, melihat hal-hal seperti ini ya, ya bukan gua, Mas Arswendo, apa namanya?
Ada yang mengatakan bahwa ini desain, ada yang mengatakan bahwa ini sebenarnya bagian dari.
Desain awalnya kemudian tumbuh Belum, saya belum tanya sebenarnya. Saya mau keluarin satu pernyataan antara satu.
Menuduh, satu dituduh dan menuduh balik. Kita lihat tuduh-tuduhannya ini. Kita melihat bahwa yang sekarang
Dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi yang diadopsi.
Oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya, oleh Vladimir Putin pada waktu itu.
Ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraina. Jadi ada beberapa ciri. Sebenarnya dua pada.
Pokoknya yang dia lakukan. Pertama adalah propaganda of fear, jadi membangun propaganda ketakutan seperti
Anda lihat misalnya Budi, ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2030. Nah, kemudian yang kedua itu
Adalah obvious lies, kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri. Ratna Sarumpaet dipukuli, padahal habis operasi.
Plastik. Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM. Jadi harga-harga naik, padahal.
2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi. Ini kan obvious lies. Nah, dua teknik ini digunakan oleh.
Beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi. Misalnya ketika Le Pen.
Macron, kalah. Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron. Tetapi pada sisi yang lain, misalnya Bolsonaro di Brazil, itu menang.
Ya, ini juga dengan teknik yang sama. Trump menang, meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Melakukan ke politik ketakutan pihak mereka kok, pihaknya Pak Romi itu. Masa Prabowo dianggap apa?
Ini apa, paslon yang mau mendirikan negara khilafah. Itu di mana-mana kami dengar itu. Itu politik hoax.
Pembohongan dan ini dan itu yang lakukan pihak mereka. Ya saya sebut aja Victor Laiskodat.
Saya orang Kristen, Pak Alvita. Di Gerindra Katolik banyak.
Kristen Protestan seperti saya banyak, nggak ada niat Prabowo dan kawan-kawan untuk
Mendirikan politik khilafah yang justru yang menyebarkan luaskan apa spreading.
Ini lies is pihak mereka. Dan saya bisa katakan ya, Pak Romi itu bohong itu juga.
Itu ya. Ya, yang jadi apa yang kasus Ratna Sarumpaet kami yang jadi korban.
Kami yang jadi korban, Prabowo korban, kami korban, saya korban, semua kami yang korban. Ya enggak?
Ya, ini yang harus diluruskan. Siapa ya? Negara khilafah. Di mana-mana saya ketemu komunitas Kristen.
Aduh, Prabowo nanti kami dengar Prabowo akan mendirikan negara kita. Itu yang lies. Dan kita sudah.
Jelas. Sebelum kita masuk ke topik yang menarik selanjutnya, Mas BM ada komentar ya? Ini dua-duanya.
Saling tuduh, saling bicara Ya namanya juga lagi kampanye, pasti menunjukkan keburukan.
Lawannya mengatakan kalau lawannya menang jadi presiden, Indonesia pasti hancur atau.
Apalah gitu dan mengunggulkan kandidatnya. Ya dua-duanya main seperti itu. Kita aja yang apa.
Yang menonton itu ya kita menikmati aja, nggak usah ikut terbawa ya. Buat demokrasi, buat.
Public sphere gitu ada dampaknya nggak kalau misalnya Public sphere itu kan juga Budi yang ngomong gitu. Kalau
Kalau tadi kita bawa politik ini ke ranah yang ceria, ya biasa-biasa aja kita dengar, oh gitu ya. Oh gitu ya.
Saya berkali-kali bilang kalau bicara politik itu pakai nalar yang sehat, bicara berhenti di dagu, jangan sampai di hati.
Oke, politik ceria ya. Politik ceria santai aja. Jadi politik ceria itu juga belakangan ini ada kan ada koalisi.
Adil Makmur, ada koalisi masuk. Henry Satrio memang selalu membantu saya untuk membridging ke tema-tema berikutnya. Ada.
Koalisi Indonesia Kerja, ada koalisi Adil Makmur. Ini ada koalisi baru nih, Mas. Rame sekali di media.
Sosial media juga kita-kita yang kayaknya haus sama hiburan politik suka juga nih dengan koalisi tronjol-tronjol.
Maha Asyik ala Nur Hadi dan Aldo. Dan kita sekarang sudah tersambung dengan calon.
Presiden, nggak tahu ini fiksi atau fakta ini ya, mungkin fakta buat dia dan keluarganya. Ada Pak Nur Hadi.
Yang ada di Kudus, Jawa Tengah. Selamat malam, Pak Nur Hadi. Ya, selamat malam. Pak Nur Hadi, apa kabar? Nama Anda lagi
Dibicarakan satu Indonesia nih, ceritanya mau calon presiden atau bagaimana? Kenapa tiba-tiba nama Anda mencuat jadi calon presiden alternatif?
Siapa ini kemauan Anda sendiri atau Anda digerakkan oleh orang lain nih Pak Nur Hadi?
Ya, ada yang menggah. Gimana, Pak? Agnes itu namanya Ed. Ya, Pak Nur Hadi, saya Bisa diulang lagi? Ya?
Ada namanya. Ya. Saya yang gitu loh. Oke, ceritanya gimana Pak Nur Hadi? Kok tiba-tiba
Anda Nur Hadi dan Aldo ini tiba-tiba bisa ujuk-ujuk rame jadi calon presiden dan banyak sekali.
Meme-meme lucu gitu yang dihasilkan. Itu ceritanya gimana sih, Pak? Ya, begitu saja lah. Mereka tertarik. Iya.
Coba apa namanya perbaiki hubungan komunikasi kita dengan Pak Nur Hadi yang sudah.
Tersambung calon presiden juga nih. Sayangnya nggak dikawal sama polisi ya kan. Ya, ini calon presiden non KPU. Nah, kalau menghadapi
Ini nih Mas Arswendo dulu deh nih. Ini bicara mengenai, ini luar biasa kalau kita lihat apa namanya di Twitter.
Di Instagram ini jadi trending di mana-mana, Nur Hadi Aldo. Ada singkatannya agak kurang apa namanya.
Berwibawa, bermoral, agak jorok sedikit, tapi kita nggak bisa ngomong gitu. Tapi kita bicara mengenai.
Sesuatu yang muncul, Nur Hadi Aldo muncul dengan dagelan-dagelan yang membuat kita ketawa gitu.
terima kasih pak pak
terima kasih pak pak

Masyarakat kan butuh berita, media menyediakan berita. Nah, yang lebih daripada itu kalau kita kelihatan serius Polandia itu, solidaritas itu hanya kan kita butuh siapa sih organisasinya itu. Nah,
Ini yang dimunculkan adalah tokoh semacam ini, Aldo ini. Nah, kenapa dia muncul ini? Karena tawarannya istimewa sekali. Jangan lupa sebelum Dildo atau Aldo ini.
Itu ada RSS di Jakarta ini yang dia memang maju serius. Maju, kepengen dia bikin pool di tempatnya, di Instagramnya dia sendiri, di chatnya, kemudian diumumkan. Nah, orang-orang tertarik mengomentari, termasuk saya. Wih, biar maju terus Pak, ayo kita dukung. Menteri olahraganya siapa? Menteri ini dia nunjuk begitu itu. Tapi ketika dia kehilangan humornya, kehilangan itu, kemudian serius bener, ya Indonesia harus adil makmur, 10 hartanya nanti dibagi semua bisa umroh bangsa gitu.
Sama juga ini gini masih lucu. Si Aldo ini masih lucu-lucunya tukang pijit yang Ini begitu tukang pijit yang wis kayak tadi, kenapa terkenal meskipun suaranya hilang tadi. Aldo, ya. Ya memang begitu itu orang lagi nyari, ya that's all.
Ya, mungkin bisa ditampilkan beberapa di belakang kita supaya kita bisa baca sama-sama ya mengenai tagline-tagline-nya Nur Hadi dan Aldo yang ditampilkan di TV, mungkin bisa di belakang. Bung Henry, ini fenomena apa sih? Oke, kita lihat dulu misalnya. Nur Hadi Aldo, Indonesia swasembada pangan, McQueen Yakuin.
Misalnya, oke, petani menjadi tolak ukur, makin yakin ya, jadi McQueen yakin. Nah, oke, ini menarik sekali ini, Bang Hensat, fenomena apa sih, bisa dijelaskan apa secara komunikasi?
Ya, ini kan sisi lain yang tadi saya katakan kan. Bahwa masyarakat diberikan informasi, bahkan banyak sekali kan show di TV itu justru perdebatan yang luar biasa serius gitu kan, bahkan sampai memancing emosi. Belum lagi grup-grup perbincangan selalu.
Menampilkan hal-hal yang serius. Nah, begitu ini muncul, ini menjadi secercah keripik baru gitu lah ya. Jadi
Renyah nih. Tapi saya setuju sama Bang Arswendo. Ini kalau dia tidak bisa mempertahankan ciri khasnya seperti
Ini nanti perlahan-lahan juga akan hilang gitu. Apalagi kan sekarang sudah mulai masuk ke ranah yang.
Serius nih memang. Nah, ini sampai seberapa jauh dia bisa. Karena yang serius itu maksudnya gimana? Dari gerakan ini? Sudah.
Mulai masuk debat kan enggak, maksudnya di presiden ini Sudah mulai masyarakat sudah mulai memperhatikan. yang beneran ya? Oke.
Dengan jelas nih. Ya mau ke mananya udah aku naik Nah, kita sudah tersambung lagi dengan calon presiden.
Pak Nur Hadi, calon presiden yang ada di sini yang tronjol-tronjol ya. Ada yang mau ditanya bapak-bapak kepada
Calon presiden kita. Sekarang rencananya mau apa, Pak Nurhadi? Halo Pak, selamat malam Pak. Selamat malam. Ya. Ya, sekarang rencananya
Oh, sayang sekali. Atau kata-kata mutiara apalagi Pak yang itu kan bagus Pak. Karl Marx mengajarkan tanpa kelas.
Lalu kita sekolah di mana loh? Itu bagus. Coba ada lagi yang lucu-lucu gitu lagi nggak, Pak? Ini gimana ini?
Ya, ini di Jakarta Pak saya.
Pak Nur Hadi, itu kata-kata kalimat-kalimat yang ada di Instagram Anda, apa yang kemudian meme-memenya menyebar di
Media sosial itu memang orisinil buatan Anda dan Pak Aldo atau seperti apa sih? Atau ada tim juga yang
Buat gitu Pak Nur Hadi. Ya, sayang sekali kayaknya ya, sayang sekali. Coba Tolong ditanya aja nanti. Sudah ada belum?
Salah satu dari dua pasangan capres-cawapres yang Mendekati. mendekati dia ya. Iya, Nah, itu Pak Nur Hadi.
Bisa dijawab nggak? Masih bisa dengar nggak suara kita?
Pak Nur Hadi tadi ditanya sama Bang Henry Satrio.
Pakar komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Dia mengatakan bahwa dia bertanya.
Apakah sudah ada tim ses pasangan calon nomor 1 atau nomor 2?
Yang sudah mendekati Anda untuk bantu bantu kampanye gitu misalnya?
Siapa Pak? Dari mana Pak?
Aduh, sayang sekali ya kita mengalami kendala komunikasi ya.
Bicara sama calon presiden ya pasti ada pengganggu sinyalnya.
Mas BHM ini kalau Misalnya pulsanya pas-pasan.
Tapi itu, ini kan gerakan civil society, masyarakat sipil.
Masuk dan kemudian dia memunculkan sesuatu.
Entah ini direkayasa atau spontanitas.
Tapi ini mendapatkan.
Tanggapan yang luar biasa.
Apa yang pesan apa yang ingin disampaikan sebenarnya?
Secara tersirat dan tersurat.
Kalau saya merasa ya, saya pribadi merasa.
Ini adalah perlawanan masyarakat sipil.
Merebut kembali humor yang sudah dibajak oleh tim ses.
Karena keterus terangan humor ini kan sekarang dipakai oleh tim ses.
Untuk menertawakan kekonyolan lawannya.
Pihak lawannya begitu.
Kemudian Mas bilang, enak aja humor saya.
Diambil oleh tim ses.
Saya rebut lagi.
Saya mau mengketertawakan calon saya sendiri.
Tapi politik sekarang kurang lucu.
Sehingga muncul Nur Hadi Aldo ini, Mas?
Bukan kurang lucu, serem.
Politik sekarang Iya, nggak.
Mengancam mengancam ya katanya.
Dikit-dikit dilaporin, dikit-dikit dilaporin itu nggak seru.
Kan gini ya, kalau humor yang agresif.
Itu kambing hitamnya, kalau kambing hitamnya kita sama.
Kan Anda tersinggung.
Terus lapor polisi kan.
Dan sekarang lagi oversensitif semua.
Sensitif semuanya.
Makanya kalau gitu kita cari aja kambing hitam bersama.
Yang bahkan senang kalau dikambing hitamkan.
Dari Nur Hadi Aldo itu.
Jadi ini kambing hitam kita bersama.
Tapi ada value gak?
Ini hanya sekedar canda candaan saja atau ada value?
Ini warning kalau menurut saya.
Warning kepada tim ses.
Kalian jangan menganggap kita goblok.
Warning juga buat si paslon itu.
Tingkat kalian jadi begini.
Nggak, maksud saya jadi ntar tingkat partisipasinya jadi menurun.
Karena masyarakat capek ya.
Beneran milih mereka ya?
Kemudian ini menjadi warna dari undecided voters.
Sekitar 16-17 itu besar sekali.
Saya malah termasuk yang mulai mikir.
Mungkin bagus juga ada ide.
Walaupun calonnya ada dua, perlu kali ada satu kotak.
Orang-orang yang kesal sama dua.
biar mungkin kok dua kotak kosong
Masukin kotak kosong. Mumpung KPU-nya lagi akomodatif. Iya. Iya. Tapi
Atau kuotanya 2,5 lah.
Satu ini kotaknya yang ini.
Bapak-bapak ini kan udah ada dua pemret di media besar dulu ya.
Yang udah melewati banyak ini.
Ini pertanyaan terakhir untuk bapak-bapak semua.
Kalau sekarang ini.
Masyarakat Indonesia mengungkapkan kekesalannya ini.
Dengan politik sekarang dengan hal hal seperti ini.
Atau masuk penjara.
Dia mau ngelucu masuk penjara.
dan bukan cuma saya yang menggunakan
Masuk penjara karena mau melucu waktu itu?
Karena menganggap bahwa yang saya lakukan tidak serius atau bangsa itu.
Tapi dulu selalu main.
Ini nggak bisa kalau ditekan sampai itu nggak bisa.
Muncul ke arah sana hanya kesadaran bersamanya.
Nah, waktu itu secara situasi udah baru lagi kuat-kuatnya.
Ya pasti nggak ini.
Tapi pasti masyarakat sipil melawan waktu itu dengan.
Makin kencang satu tiran.
Biasanya kualitas joke-nya makin bagus.
Kita ingat misalnya jok-jok Rusia zaman dulu.
Wah, itu lucu sekali tentang apa antrian dan apa.
Yang nggak bisa diapa-apain oleh penguasa.
Bahkan dalam tradisi kita kan wayang.
Itu kan serius.
Tapi begitu udah hot.
Goro-goro keluar Petruk gak ada.
Itu memang sesuatu yang diperlukan.
Oke, mudah-mudahan politik.
Sanity kita ya, kesehatan mental kita.
Mudah-mudahan humor-humor, goyang-goyang politik seperti ini bisa mengembalikan akal sehat publik lah.
Supaya kita kembali ke politik ini.
Akal sehat tim ses juga.
Itu kalau BHM ada keras sama tim. Nggak benar
Oke, kita akan bahas.
Baik, kita akan bahas mengenai hal ini mungkin minggu depan.
Setiap minggu kita harus kumpul-kumpul gini supaya mengembalikan kewarasan dan akal sehat.
Karena politik ini makin serem kalau kata Arswendo.
Kita nggak mau membuat serem.
Menurunkan stres akibat politik.
Menurunkan stres akibat politik dan stres akibat durasi yang pendek.
Kami akan segera kembali saja, tetap bersama kami.
kami akan segera ke malay usaha jendera tetap bersama kami